Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom setelah kemarin terjadi keributan di depan gedung KPK Jakarta.
Hari ini aksi demonstrasi kembali terjadi.
Lalu kita akan pantau bagaimana kondisi di KPK saat ini bersama korespondensi Indonesia Maria Sarjana.
Maria, selamat sore. Setelah aksi unjuk rasa yang berujung kericuhan kemarin,
Hari ini gedung KPK kembali didatangi oleh massa.
Seperti apa gambaran kondisi di gedung KPK?
Tiffany, saya tidak bisa mendengarkan suara atau pertanyaan Anda dengan baik, tetapi betul bahwa memang hari ini juga ternyata ada.
Aksi unjuk rasa yang kemudian dilakukan oleh beberapa aliansi masyarakat atau yang menamakan diri dari aliansi masyarakat. Ada tiga elemen masyarakat yang kemudian mengaku kemudian untuk pengunjuk rasa di depan gedung KPK Jakarta. Saya ingin ajak Anda untuk melihat lebih dekat bagaimana aksi yang dilakukan hari ini.
Walaupun ini hari Sabtu sebetulnya, Tiffany.
Ini hari Sabtu di mana Komisi Pemberantasan Korupsi seharusnya libur dan memang tidak ada aktivitas di gedung KPK Jakarta.
Tetapi Anda bisa melihat di belakang saya.
Ini adalah aksi daripada sejumlah elemen masyarakat yang kemudian mereka menamakan diri.
Tadi ada dari Aliansi Rakyat Anti Korupsi.
Kemudian ada dari Aliansi Mahasiswa.
Milenial yang kemudian mereka melakukan unjuk rasa di sini.
Kalau boleh saya petakan di sini,
Saat ini, Tiffany, ada sekitar 3 kelompok yang kemudian berada di gedung KPK Jakarta.
Walaupun sekali lagi Tiffany, ini hari Sabtu yang KPK tidak ada kegiatan apa pun.
Selain para penjaga yang memang berada di KPK setiap hari.
Sehingga aksi ini sebetulnya juga cukup.
Jadi sebuah pertanyaan karena mengingat ini hari Sabtu sekali lagi.
Hari Sabtu KPK memang libur seperti halnya lembaga-lembaga negara lainnya yang di hari Sabtu Minggu libur.
Dan kalau berbicara salah satu hal yang kemudian mereka soroti adalah mengenai kain hitam yang menutupi beberapa emblem atau logo dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saya ingin tunjukkan kepada Anda, Tiffany.
Saat ini tidak lagi ada kain hitam sebetulnya yang menutupi KPK karena semuanya sudah dibuka.
Dari mulai di sisi sebelah
Kiri sampai dengan di sisi sebelah kanan.
Kemudian di bagian atas.
Kalau saya bisa tunjukkan kepada Anda, ini sudah tidak ada lagi kain hitam yang menutupi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan menurut informasi yang kemudian saya dapatkan,
Pencopotan kain hitam ini juga dilakukan sendiri oleh para pegawai KPK untuk meminimalisir adanya pergolakan yang lebih jauh lagi.
Tetapi di sini saya masih melihat ada pengunjuk rasa.
Tadi juga sempat melemparkan.
Kertas merah begitu ke arah KPK, tetapi bukan batu.
Melainkan hanya kertas merah saja.
Dan kemudian mereka juga melakukan pembakaran spanduk yang berada di depan gedung KPK Jakarta.
Pengunjuk rasa kali ini masih tetap menyuarakan hal yang serupa dengan yang kemarin, Tiffany.
Yang pertama adalah meminta pemerintah dan juga KPK untuk tunduk kepada revisi Undang-Undang 30 tahun 2000.
Dan kemudian untuk meminta pemerintah segera melantik 5 pimpinan KPK.
Yang sudah ditentukan.
Atau dipilih oleh anggota DPR RI pada 2 hari yang lalu.
Dan kemudian ia juga meminta bahwa KPK ini seharusnya mengikuti aturan-aturan yang berada di negara Republik Indonesia.
Sehingga tidak lagi dianggap sebagai lembaga yang kemudian menyimpang dari aturan negara Republik Indonesia.
Seperti itu tadi yang kemudian saya dengar ketika mereka melakukan orasi.
Sekali lagi Tiffany, saya ingin menunjukkan kepada Anda karena
Di sini pengunjuk rasa rupanya sudah bertambah kembali.
Kalau tadi saya melihat ada anak-anak dan juga perempuan yang turut hadir dalam unjuk rasa yang tadi sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Mulai melakukan aksi di depan KPK.
Saat ini didominasi oleh para pemuda yang sudah berkumpul.
Mengenai aparat kepolisian yang berjaga saat ini.
Aparat kepolisian yang berjaga juga sudah.
Hadir sejak tadi, mereka juga sudah dilengkapi dengan peralatan yang standar untuk menghalau para pengunjuk rasa jika terjadi sesuatu yang anarkis.
Tapi saya sebetulnya ingin menunjukkan kepada Anda.
Mereka juga membawa bendera-bendera dan kemudian juga membawa potongan-potongan dari bambu yang kemudian digunakan untuk melakukan aksi unjuk rasa.
Kami di sini tidak tahu apa yang kemudian akan terjadi di gedung KPK Jakarta.
Tapi yang pasti.
Sebetulnya menyuarakan hal-hal atau aspirasi bisa dilakukan dengan damai sehingga suaranya lebih terdengar.
Tidak melakukan anarkis itu akan lebih baik.
Karena kita tahu bersama bahwa KPK ini adalah lembaga negara yang juga berusaha untuk melakukan yang terbaik untuk negara Republik Indonesia.
Tiffany, kembali kepada Anda.
Oke, Maria, sedikit saja, singkat saja.
Anda mengamati bagaimana proses pergolakan yang terjadi di KPK beberapa waktu belakangan ini.
Sampai dengan kemarin demo ricuh, kemudian malam harinya kita tahu pimpinan KPK yang memberikan statement bahwa menyerahkan pengelolaan KPK kembali ke Presiden Jokowi.
Anda bisa sedikit mengelaborasi secara singkat saja bagaimana pergolakan yang terjadi di tubuh KPK beberapa waktu belakangan.
Paling tidak sampai dengan kemarin malam, dan bagaimana internal atau mungkin gejolak kebatinan yang ada di internal KPK sendiri menghadapi.
Semua situasi ini, Maria?
Nampaknya Maria masih kurang bisa.
Nampaknya Maria agak sedikit tidak bisa mendengar suara saya dengan jelas karena.
Audio atau suara yang ada di sekitar Maria di gedung KPK.